jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru dari kami
Selama 9 bulan. 9 bulan itu memang aturan ataupun waktu yang diberikan kepada mereka.